Rekan-rekan media sekalian, sekarang saatnya setelah pendaftaran pasangan calon ini di KPUD Jakarta selesai dilakukan.
Sekarang kita dengarkan bersama-sama pidato politik yang disampaikan pasangan calon.
Yang sekali ini disampaikan oleh calon Gubernur DKI Jakarta 2017-2022, Bapak Agus Harimurti Yudhoyono. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam.
Dalam perjalanan hidup saya. Tepatnya pukul 01.00 tengah malam, saya harus menentukan pilihan dan mengambil keputusan yang tidak mudah.
Apakah saya akan tetap menjalani karier saya di dunia militer?
Atau menjalani pengabdian di lingkungan yang berbeda.
2 hari yang lalu ada 4 partai politik.
Yaitu Partai Amanat.
Partai Kebangkitan Bangsa.
Partai Persatuan Pembangunan.
Dan Partai Demokrat.
Serta sejumlah kalangan masyarakat yang meminta kesediaan saya.
Untuk dicalonkan sebagai Gubernur DKI Jakarta periode.
Waktu yang saya miliki untuk dapat menjawab permintaan tersebut amatlah terbatas.
Karena saya baru kembali dari Darwin, Australia, membawa pasukan yang saya pimpin dalam rangka latihan bersama antara TNI Angkatan Darat dan Tentara Angkatan Darat Australia.
Namun, seorang pemimpin harus bisa dan berani mengambil keputusan.
Dan tanpa paksaan dan tekanan dari siapa pun, saya telah mengambil keputusan.
Sejak tadi pagi, saya mengikuti respons dan reaksi dari berbagai kalangan yang tentu sangat beragam.
namun saya tidak bisa mengambil keputusan
Namun saya sangat memahami bahwa banyak mungkin yang merasa sedih, menyayangkan serta mempertanyakan keputusan yang saya ambil tersebut.
Karena merasa bahwa saya sesungguhnya memiliki karier dan masa depan yang baik di TNI.
Tapi dengan hati yang tulus saya meyakinkan bahwa rasa cinta dan bangga saya terhadap institusi TNI yang telah melahirkan dan juga menempa saya.
Tidak akan pernah pudar.
Dan pada kesempatan yang baik ini pula, izinkan saya untuk mengucapkan rasa terima kasih.
Yang telah membimbing.
Kepada rekan-rekan perwira.
Yang telah bekerja.
Bersama. Serta.
saya berdinas di dunia keprajuritan
Seluruh.
Prajurit yang pernah saya pimpin.
Terus terang dengan hati yang berat.
Karena selama lebih dari 15
Tahun saya berdinas di dunia keprajuritan. Di jajaran
TNI yang saya cintai dan saya banggakan.
Namun saya mengatakan bahwa saya siap untuk melakukan.
Pengabdian.
terutama dari pemerintahan
Yaitu di dunia politik dan pemerintahan.
Sebenarnya dari TNI pula lah.
Dan memiliki prinsip bahwa.
Mengabdi untuk masyarakat, negara dan bangsa tidak mengenal batas waktu dan juga tidak mengenal.
Wilayah penugasan. Kepala dinas memiliki tujuan yang baik. Jika Allah Subhanahu wa Ta'ala mengizinkan.
Dan saudara-saudara saya, masyarakat Jakarta, memberikan kepercayaan bersama Ibu Sylviana.
Murni, saya bertekad dan akan bekerja sekuat tenaga untuk membuat DKI Jakarta menjadi semakin
Maju, semakin aman, semakin tertib, ekonominya makin tumbuh.
Masyarakatnya makin sejahtera, kesenjangan sosial tidak semakin menjadi-jadi, hukum dan
Keadilan semakin tegak, kejahatan terus dapat kita perangi, lingkungan kita makin terjaga.
Pemerintahan dikelola dengan tertib, transparan, dan akuntabel.
Terbebas dari penyimpangan terhadap hukum dan aturan.
Serta terus mengatasi permasalahan yang nyaris permanen seperti banjir dan kemacetan.
Saya tahu bahwa ini tugas yang tidak mudah.
Tantangannya juga besar, tetapi saya percaya.
Dapat kita wujudkan bersama.
Semboyan dan semangat yang kami usung adalah.
Jakarta untuk rakyat.
Sekali lagi, Jakarta untuk rakyat.
Jakarta adalah milik rakyat, milik kita semua.
Untuk dapat mencapai tujuan yang mulia tersebut, saya bersama Ibu Sylviana Murni.
Siap untuk berkompetisi secara sehat dan demokratis.
Politik dan demokrasi yang kita anut dan kembangkan haruslah yang damai.

Etika, dan juga tertib.
Itulah nilai-nilai luhur kemanusiaan.
Itulah identitas bangsa Indonesia.
Terakhir, saya mohon dengan tulus.
Doa restu bapak-bapak, ibu-ibu, serta saudara-saudara masyarakat Jakarta.
Dan masyarakat Indonesia pada umumnya.
Agar niat dan tujuan baik ini.
Tuhan Yang Maha Kuasa.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang Agus, Bang Silvi.
Rekan-rekan media sekalian.
Dengan demikian, tugas konstitusi kami hari ini selesai.